Kemenangan emas Indonesia di antaranya dari kategori Under 17.
Ditorehkan dari ganda campuran Rahmat Hidayat dan Feby Setianingrum.
Yang menang melawan Malaysia serta ganda putra.
Rahmat Hidayat Davin Rutama yang di final juga melawan pasangan Indonesia.
Muhammad Raihan Nur Fadila, dan Marwan Faza.
Indonesia memang mengirimkan 70 pebulu tangkis.
Di mana per kelompok pertandingan boleh mengirimkan 6 pemain terbaik.
Untuk partai tunggal dan 3 pasang untuk partai ganda.
Sementara di kategori Under 15, emas diberikan dari Partai Tunggal Putra.
Alwin Farhan yang menang 2 set langsung melawan Ma Cheng-yi dari Taipei, China.
Dan ganda putra Jonathan Farel Gosal Andrian Pratama.
Yang di final menang melawan pasangan Lai Po Yu Sai Fu Cheng yang juga dari Taipei, China.
Salah satu pertarungan habis-habisan terlihat di ganda putri.
Di mana pasangan El Sadai dan Mesdila.
Melawan duet kembar Kim dari Korea harus menelan pil pahit di set ketiga.
Sementara Indonesia juga menang melalui perjuangan panjang.
Seperti ganda campuran Rahmat Hidayat dan Feby Setianingrum.
Melawan Ben Chun Meng dan Cheng Su Hui dari Malaysia menang melalui
3 set. Ya, puas banget. Ini pertandingan.
Lumayan penting sih buat kita. Pentingnya apa? Ya.
Soalnya semua negara ikut di.
Pilih dari negara sih. Di sini kayak semua pemain bagus itu pada ikut sini gitu. Aku latihan dari jam 6 pagi.
Itu sampai jam 7 itu fisik. Terus lanjut lagi jam 8 sampai jam 11 itu teknik.
Habis itu 2.30 mulai lagi.
3:30 deh.
Daftar kemenangan ini menjadi pemetaan bibit-bibit potensial.
Pebulu tangkis Indonesia yang sudah unggul.
Sejak usia di bawah 15 dan 17 tahun.
Namun begitu, belajar dari proses yang ada,
Kerap keunggulan yang harusnya terjaga sampai dewasa ini.
Kerap lepas di tengah jalan.
Ini kan harus jadi suatu PR bersama termasuk BPPBSI.
Maupun dari pemerintah Indonesia ya.
Kita harus berani melaksanakan pembinaan yang berantai ya.
Regenerasi prestasi harus jalan semua di sektor ya.
Ini pun juga kita lihat.
Di negara lain bahkan U15, U17 mereka sudah punya pelatnas.
Itu pun yang juga harus di PR besar bagi Indonesia.
Untuk bisa melakukan hal sama.